Sekilas helm ini tidak berbeda dengan helm lainnya.
Namun, di dalam helm ini terdapat alat yang bisa berbunyi seperti sirine.
Tersambung dengan alarm pada sepeda motor.
Mesin sepeda motor tidak akan bisa menyala meski kunci sepeda motor terpasang.
Mesin sepeda motor baru bisa menyala jika helm yang dikenakan berbunyi klik dan alarm berbunyi.
Helm ini adalah ciptaan siswa SMK Negeri 1 Bulukamba, Brebes, Jawa Tengah.
Berkat helm ciptaannya ini, para siswa meraih juara 2 dalam ajang perlombaan berkendara aman tingkat nasional.
Yang digelar salah satu perusahaan otomotif pada akhir September di Medan, Sumatera Utara.
Mereka hanya kalah oleh peserta dari ITS Surabaya yang menciptakan alat pengamanan parkir.
Helm yang diberi nama Safety Check Rider ini diciptakan para siswa dengan tujuan.
Agar warga tertib berlalu lintas memakai helm yang benar, sekaligus menjamin kendaraan aman dari pencurian.
Awal idenya itu kita itu jadi melihat masih banyak sekali.
Masyarakat umum, bahkan pelajar juga yang belum mengerti tentang pentingnya mengenakan helm.
Saat ini helm safety check rider sudah digunakan sejumlah sepeda motor milik Satlantas Polres Brebes.
Jadi yang apa yang kami yang kerjasama dengan SMK 1 Bulakamba, inovasinya adalah berdasarkan angka kecelakaan.
Diakibatkan adalah faktor tidak menggunakan helm yang bisa dibilang berakibat meninggal dunia.
Diharapkan pemakaian helm ini bisa mengurangi angka kriminalitas.
Dari aksi pencurian sepeda motor yang
Masih marak terjadi.